Kericuhan ini bermula ketika akan berlangsung musyawarah desa di Balai Desa Sumberrejo.
Kecamatan Pamotan, Kabupaten Rembang, Jawa Tengah pada hari Sabtu kemarin.
Enam orang warga mempertanyakan kenapa yang semula tercantum sebagai calon penerima bantuan sosial COVID-19.
Justru belakangan ini dihapus dari data.
Pihak desa menyampaikan mereka termasuk keluarga mampu, sehingga tidak berhak menerima bantuan sosial.
Bahkan, keenamnya juga memiliki mobil. Padahal ada warga lainnya yang harus lebih diprioritaskan.
Kesalahan admin atau gimana, yang di cover dari Kemensos malah data yang non DTKS.
Berarti orang kaya masuk, pensiunan masuk, pegawai negeri masuk.
Kami harus mendelet orang-orang kaya pensiunan pegawai negeri.
Bukan saya pribadi yang mendarat, kami mendarat bersama tim.
Kasus protes bantuan sosial COVID-19 yang berujung pengerusakan kursi balai desa ini.
Saat ini masih ditangani aparat Polres Rembang.
Pemerintah Kota Banjar, Jawa Barat menyalurkan jaringan pengaman sosial untuk masyarakat terdampak COVID-19.
Bantuan ini berupa uang Rp150.000.
Serta beras seberat 20 kg.
Untuk setiap keluarga penerima.
Namun, sebagian penerima justru mengeluhkan kualitas beras bantuan yang kurang baik.
Jika dibandingkan dengan beras yang dibeli secara pribadi.
Warna beras bantuan terlihat lebih kusam.
Beras yang dimasak menjadi nasi juga terasa hambar saat dikonsumsi.
Bahkan, nasi tidak bertahan lama meski disimpan dalam penghangat nasi.
Berasnya mah kalau saya bilang mah genek aja.
Bahasa Sundanya ya kalau itu.
Jadi dipasak teh.
Nggak ada rasa nasi kayak spa gitu.
Jadi nggak tahan lama.
Pemerintah Kota Banjar langsung bergerak menelusuri temuan beras tidak layak ini.
Dan berjanji akan bekerja sama dengan Bulog untuk mengganti beras dengan kualitas baik.
Beras yang di drop ke desa kelurahan itu kualitas jelek.
Itu bisa dikembalikan.
Nah, untuk itu.
Kami sekarang mengecek kembali.
Bantuan ini sedianya diharapkan dapat membantu memenuhi kebutuhan masyarakat terdampak pandemi corona.
Terlebih mendekati Hari Raya Idul Fitri yang akan segera tiba.
Tim Liputan CNN Indonesia.